Selebritas tanah air yang tersangkut dalam kasus investasi bodong Mimiles.
Kembali dipanggil Polda Jawa Timur untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Rabu pagi sekitar pukul 9, giliran desainer kondang Aji Notonegoro.
Yang hadir bersama tim penasehat hukumnya ke Mapolda Jawa Timur.
Untuk memenuhi panggilan penyidik Subdit 1 Indaksi Polda Jawa Timur.
Aji Notosegoro mengaku jika dirinya menjadi satu di antara korban Mimiles.
Karena sudah 2 bulan ini menjadi member.
Aji Notonegoro menegaskan dirinya sebagai member namun tidak aktif.
Kita ke sini sesuai dengan Bang.
Panggilan polisi untuk dimintai keterangan. Cuma saat ini kan belum diminta keterangan.
Juga nggak tahu karena Mas Haji ini juga selaku korban.
Juga PT Kamkam ini. Ya juga apa? Ya.
Untuk sebagai member sih juga. Jadi dia korban. Tapi nanti untuk jelasnya beliau kasih keterangan dulu. Baru 2 bulan. 2 bulan. Sudah berapa biaya?
Dengan datangnya Aji Negoro ke Polda Jawa Timur untuk menjalani pemeriksaan,
Total sudah ada 4 public figure yang sudah diperiksa terkait investasi bodong Mimiles.
yang memiliki omset hingga sepuluh miliar dolar
750 miliar rupiah.
Keempat atlet tersebut adalah Eka Deli, Marcelo Tahitu, Pingkan Mambo, serta Aji Notonegoro.
Sementara sudah ada 5 tersangka yang ditahan polisi.
Yang merupakan pemilik aplikasi investasi bodong Mimiles.
Dari pengungkapan ini, polisi telah menyita uang tunai sebesar 122 miliar rupiah lebih.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.